Uci, Uci, Uci, tunggu, tunggu, tunggu.
Uci, kamu bersalah, nak. Kamu sudah mengedarkan uang palsu.
Nih, uang kamu palsu.
Kamu harus tanggung jawab, Uci.
Gak mungkin, gak mungkin ada uang palsu.
Semua itu alasan. Kalian pengen jebak aku kan?
Biar aku masuk penjara. Enggak.
Kalian jahat, jahat.
Uci, jangan lari, Uci.
Tangannya Mbah Jiwo.
Mungkin dia akan melakukan transaksi uang palsu lagi, Pak.
Bah, saya sudah dapetin ikat pinggang emas dari Uci.
Oh, bagus. Bagus.
Tapi artinya kamu tidak mengundang kecurigaan.
Enggak tahu sih, Mbak, tapi aman. Jangan bergerak, kalian kami tangkap. Atas tuduhan pengedaran uang palsu. Oh, Pak Jansen.
Jangan tembak saya, Pak. Bawa. Aduh, Pak, saya nggak salah, Pak. Ayo ikut. Ya. Pak. Ayo ikut. Pak, saya nggak salah.
Yang baik-baik dong, Pak. Saya ini nggak salah. Pak.
jangan jangan saya jangan tembak
saya gak salah pak
pak saya gak salah

saya ini gak salah

untuk membela diri pak
Ah.
Lo ketangkep juga.
Ya iyalah gua ketangkep.
Gara-gara orang keserakahin aneh, gue jadi ketangkap.
Kenapa lu ngasih uang palsu buat komisi gua?
Kalau gue ketangkap, kalian juga harus ketangkap dong.
Mbah Jiwo tega banget sih.
Percuma dong punya ikat pinggang pemikat sukma kayak gini.
Kalau ujung-ujungnya masuk penjara juga.
Makanya gak usah percaya.
Gas dulu, Bo.
Udah gak punya duit, gak punya tempat tinggal.
Apa sih, Pak?
Benar kan apa yang Bapak bilang?
Uang si Uci itu uang yang nggak benar.
Wah, nggak bener gimana?
Tadi Bapak beli genteng pakai sisa uang dari si Uci.
Tapi pemilik toko itu nggak mau terima uang itu.
Katanya uang itu palsu.
Dan uang yang kemarin kita belanjain di toko itu.
Sebagian juga palsu, Bu.
Uangnya palsu, Pak.
Terus gimana dong?
Ya Bapak nggak jadi belanja.
Untung saja pemilik toko itu nggak ngelaporin Bapak ke kantor polisi.
Ini nggak bisa dibiarin nih.
Gak bisa dibiarin.
Kita harus nuntut si Uci.
Kita harus minta pertanggungjawaban dia.
Sebentar ya, Pak ya.
Pak, gimana nih?
Ibu tadi udah telepon, tapi HP-nya nggak aktif, Pak.
Pasti dia mau kabur.
Bapak yakin dia mau kabur itu?
Enggak, Pak. Ibu rasa dia nggak bakal kabur.
Soalnya kan kita masih punya utang sama dia.
Terus ibu-ibu yang lain juga masih punya utang sama dia.
Jadi dia nggak mungkin kabur.
Tuh, tetangga-tetangga pada mau ngapain lagi tuh?
Pasti ibu-ibu udah pada tahu, Pak.
Ngapain ibu?
Bu Arman, uang yang dikasih sama Uci nggak bisa dibelanjain.
Katanya uang palsu.
Ini uang saya juga nggak laku nih.
Nih.
Saya tuh juga baru tahu dari suami saya.
Kalau uangnya itu ternyata palsu.
Yah, jadi gimana dong kita, Bu?
Kita terima dari si Uci uang palsu.
Tapi dia minta bayaran uang asli.
Enak aja uang palsu minta ganti uang asli.
rugi dong kita ya
tuh bener kan bu

Tuh, benar kan, Bu?
Si Uci itu memang sengaja ngedarin uang palsu.
Makanya dia berani minjemin uang ke semua warga yang ada di sini.
Dia tuh pengen uang palsunya tuh ditukar sama uang yang asli.
Ya gimana ya Pak ya datengin Uci?
Kita kan nggak tahu di mana tempatnya.
HP-nya aja nggak bisa dihubungin, nggak aktif.
Gimana kalau kita tanya Pak Ustadz?
Mungkin Pak Ustadz tahu anaknya suka ngedarin uang palsu.
Iya juga ya.
Jangan-jangan Pak Ustadz udah tahu kalau ini uang palsu.
Waktu si Uci nyebarin uang ke masjid, Pak Ustadz kan nggak ikut ngambil.
Ya sudah, sekarang kita datangin aja Pak Ustadz sama Bu Mardiah.
ada apa tuh pak
Tahu, Bu.
coba dilihat pak
Masya Allah, ibu-ibu, ada apa ini?
Pak Arman, ada apa?
Si Uci anak Pak Ustadz itu sudah menipu kami semua di sini, Pak.
Dia sudah meminjamkan uang palsu kepada kami.
Alah, pura-pura kaget.
pak ustadz kan tahu kalau uci itu pengendalian uang palsu
Demi Allah, sumpah kami nggak tahu.
Halah, nggak usah pakai sumpah-sumpah segala deh Pak Ustadz.
Kami cuma mau tahu di mana Ucik sembunyi.
Kami mau minta pertanggungjawaban dia.
Bila perlu, kami akan laporin dia ke polisi.
Atau jangan-jangan Pak Ustadz udah

Aku aja deh.
Suami saya berkata jujur.
Kami memang nggak tahu Uci itu sekarang tinggal di mana.
Gak ada orang tua yang nggak tahu di mana anaknya tinggal, Pak.
Kami di sini hanya ingin memberi pelajaran sama si Uci.
Supaya dia tidak bisa menipu orang lagi.
Untung saja kita semua di sini tidak dilaporkan sama polisi.
Karena dianggap mengedarkan uang palsu.
Kalau sampai saja ada yang dilaporkan dan ternyata di penjara.
Kan kita semua juga yang repot, Pak.
Ada apa itu?
Demi Allah, kami nggak tahu Uci ada di mana sekarang.
Kalau saya tahu, saya sendiri yang akan datangi dia.
Dan menghajar dia dengan tangan saya sendiri.
Ada apa ini?
Kenapa kalian bertindak kasar sama Pak Ustadz? Kenapa?
Si Uci anak Pak Ustadz ini sudah menipu kami semua, Pak.
Dia sudah meminjamkan uang palsu pada kami.
Kami itu datang kemari cuma mau tahu di mana Uci tinggal.
Kami mau minta pertanggungjawaban.
Soalnya dia itu udah merugikan kami.
Kami tuh dianggap polisi sebagai kaki tangannya Uci.
Kan kita jadi rugi.
Oh, iya nggak, Ibu?
Gimana Pak Ustadz mau kasih tahu kalian?
Pak Ustadz sendiri nggak tahu kalau anaknya itu di mana.
Pak.
Juga ikut-ikutan. Kenapa?
Pak Arman tahu sendiri kan?
Gimana si Uci terhadap orang tuanya.
Kalian ini semua malah belingsatan kayak begini.
Kenapa nggak kalian laporkan ke kantor polisi aja?
Kalau kalian itu ditipu sama si Uci dengan uang palsu.

Sudah, sudah, sudah.
Sekarang bubar aja.
Kalau kalian belum puas juga.
Sekarang kalian ikut ke kantor polisi.
Baik, saya juga bersedia ikut ke kantor polisi.
Kalau bukan karena gue mau nagih utang.
Gue gak akan lagi ke kampung ini, tau gak?
Kalau ibu sama bapak tahu nih.
Semua harta gue udah habis, seneng banget mereka.
Bahagia banget mereka nih.
Mereka bakal bilang kalau ini kutukan dari Allah.
tuhan tuhan tuhan tuhan
Itu si Uci, Pak.
Itu dia.

Kenapa banyak warga sih?
Aduh, daripada gue digebukin, gue kabur aja deh.
Kamu bersalah, Nak.
Kamu sudah mengedarkan uang palsu.
Sepatu.
Mungkin ada uang palsu.
Semua itu alasan. Kalian main jebak aku kan?
Biar aku masuk penjara.
Uci jangan lari.